Wah, kalau tadi di Purwokerto ada keripik mendoan gitu ya. Kira-kira kalau kita ke Bandung ada apa ya?
Oleh-oleh yang bisa kita bawa begitu ya untuk dinikmati.
Pastinya, apalagi kalau Bandung itu kan paling dekat sama Jakarta, tentunya membuat orang juga penasaran.
Ada apa di sana? Karena itu kita langsung bergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Ada Kiki Haryadi di sana. Halo, selamat pagi Kiki.
Bisa Anda jelaskan, kalau saya tidak salah ini kalau melihat tempat oleh-oleh itu biasanya ke kawasan Dago.
Apa betul itu kawasan Dago ini memang menjadi satu-satunya lokasi tempat membeli oleh-oleh dan kira-kira apa sih yang menjadi hits kali ini?
Begitu ya, untuk bisa dibawa para pemudik untuk pulang ke kampung halamannya atau ke rumahnya begitu ya, untuk mungkin saja menjadi oleh-oleh ke kerabat.
Iya, selamat pagi Iqbal dan juga Farhanisa.
Kalau Anda tanya apakah saya di Dago, betul. Tapi kalau apakah Dago satu-satunya tempat pembelian oleh-oleh, tentu tidak.
Masih banyak ya tempat-tempat lain yang menjadi referensi masyarakat untuk kemudian bisa membeli oleh-oleh khas Bandung.
Tapi kita akan coba berkeliling di kawasan Dago ini yang menjadi salah satu sentra penjualan oleh-oleh di Kota Bandung.
Iqbal dan juga Farhanisa, kalau ke Bandung kayaknya nggak lengkap kalau misalkan kita tidak mencoba aneka kuliner yang khasnya.
Misalkan ada sale pisang, kemudian juga ada bolen, ada bolu pisang dan lain sebagainya.
Saya ajak Anda nih menuju ke salah satu pusat penjualan oleh-oleh di Kota Bandung.
Ini meskipun libur lebarannya sudah hampir selesai, tapi animo masyarakat untuk kemudian bisa membeli oleh-oleh ini ternyata belum selesai.
Saya gambarkan kepada Anda, ini dia situasi terkini pada pagi hari ini di salah satu sentra penjualan oleh-oleh, penuh sekali sejak tadi pagi ya.
Ketika buka hingga pukul 10 sekarang ini masyarakat sudah sangat apa namanya.
Banyak sekali yang membeli oleh-oleh karena memang oleh-oleh Kota Bandung ini bervariasi ya.
Banyak sekali jenisnya begitu. Mulai dari tadi yang dikatakan di awal ada bolen pisang, kemudian juga ada bolen pisang, ada sale pisang.
Kemudian juga aneka-aneka olahan pisang lain yang kemudian diolah menjadi oleh-oleh yang sangat menarik dan juga enak begitu untuk kemudian bisa dinikmati.
Kita coba bergeser sedikit pelan-pelan karena banyak sekali masyarakat yang ingin berbelanja begitu.
Dan memang selain kue-kue.
Yang kemudian basah, banyak juga kue-kue kering yang kemudian dijajakan di lokasi ini untuk kemudian bisa dinikmati dan juga dibeli oleh para konsumen.
Kita coba ngobrol yuk dengan salah satu pembeli oleh-oleh. Kita coba cari terlebih dahulu.
Cukup banyak yang dibeli.
Halo, selamat pagi. Diganggu sebentar boleh ya?
Kak Desi, Kak Seli, Kak Desi boleh dong bergeser sedikit.
Aduh, banyak banget nih.
Nih Iqbal, Farhanisa, dari mulai kerupuk kulit.
Nah, ini dia Kak Desi dan juga Kak Sally boleh cerita.
Beli pulang nih, Kak?
Kulit, terus ada bagelan, ada brownies mocha, juga tadi ada.
Sama ada almond.
Nah, kalau misalkan dari sekian banyak oleh-oleh yang sudah dibeli nih, kira-kira yang wajib banget deh untuk kemudian dibawa tuh apa sih?
Enak kalau di Kartikasari.
Itu sih ciri khasnya.
Di Kartika Sari itu.
Nah, Kak, ini tuh memang dibawa untuk sendiri atau nanti?
Dibagi-bagikan juga ya.
Saudara-saudara, sama kerabat dekat gitu.
Ini ada budget khusus nggak sih kalau misalkan beli oleh-oleh terutama ketika liburan atau memang ya.
ada budgeting khusus nggak sih kalau misalkan
Jadinya kita cukup ya udah kita beli gitu.
Kebayang sih.
Oleh-olehnya banyak ya.
Pilihannya biasanya beli oleh-olehnya lainnya apa?
Ada nggak selain makanan?
Biasanya kayak tas-tas yang.
Apa tadi ya?
Tas-tas gitu ya di pinggir jalan.
Gitu ya, di Cihampelas juga ada.
Seperti itu.
Oh, berarti tadi sempat ke Cihampelas.
Karya dari warga Bandung.
Kalau gitu silakan melanjutkan lagi aktivitas belanjanya.
Terima kasih banyak ya Kak.
Selamat berlibur juga.
Itu dia yang kemudian disampaikan oleh kakak-kakaknya.
Tadi memang di Bandung tidak hanya di kawasan Dago saja.
Tapi juga ada beberapa referensi yang bisa kita coba lihat.
Begitu di kawasan lain.
Misalkan di kawasan 13.
Kemudian juga di kawasan.
Juga banyak ya kalau misalkan Anda cari time pasteur itu bisa kita.
Mudah begitu untuk kemudian bisa dijadikan sebagai buah tangan atau oleh-oleh.
Tadi sebelumnya saya sudah sempat berbincang dengan pengelola pada hari kedua Lebaran Idul Fitri.
1444 Hijriah, jumlah kedatangan pengunjung yang kemudian datang ke sini untuk membeli oleh-oleh ini cukup banyak.
Sehingga memang ini dijadikan momentum atau momen untuk kemudian bisa meningkatkan bisnis mereka.
Dan diprediksi meskipun cuti bersama ini sudah berakhir ya.
Tetapi memang ada libur anak sekolah hingga akhir pekan ini.
Sehingga memang prediksinya meningkat hingga akhir pekan mendatang.
Seperti itu Iqbal dan juga Farhanisa.
Jadi sudah punya bayangan ya kalau ke Bandung mau beli apa dan juga ke mana untuk bisa beli oleh-oleh.
Wah, cukup lengkap ya tadi rekomendasinya dari Kiki.
Dan terima kasih produser atau koresponden CNN Indonesia Kiki Haryadi atas laporan langsung Anda dari kawasan Dago, Bandung, Jawa Barat.